Defisit yang dialami BPJS Kesehatan berdampak pada pelayanan kesehatan di rumah sakit.
Jumlah tunggakan kepada rumah sakit tersebut berimbas pada ketersediaan obat untuk pasien.
Salah satunya di Rumah Sakit Umum Daerah Pasar Rebo, Jakarta.
Purnamawati adalah salah satu pasien BPJS di RSUD Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Ia sedang menjalani rawat jalan di rumah sakit ini akibat penyakit osteoartritis yang dia derita.
Saat ini, ia mengeluhkan ketersediaan obat di rumah sakit tersebut.
Dari 5 jenis obat yang tertera dalam resep, yang tersedia hanya satu jenis.
Saya dapat obatnya 5 macam.
Tapi yang ada hanya racikan, yang 4 nggak ada, mekobalamin.
Prednison, Kalmeko, dan Ostekal. Jadi yang ada hanya yang racikan. Racikan ini isinya paracetamol, kodein, dan diazepam. Hanya itu racikan. Saya beli sendiri di luar. Tadi begitu dapat nomor, bilang Bu ini nggak ada, langsung coret ini nggak ada, ini nggak ada, nggak ada.
Yang ada hanya racikan. Gitu.
Menurut Kepala Humas RSUD Pasar Rebo, Sukartiono Pri Prabowo,
Hingga kini, tunggakan BPJS Kesehatan kepada RSUD Pasar Rebo mencapai 15 miliar rupiah.
Keterlambatan pembayaran tagihan tersebut mengakibatkan terganggunya sistem pelayanan.
Terutama dalam hal ketersediaan obat.
Agak tersendat ya, karena 95% kita sudah pasiennya BPJS.
Walaupun saat ini kita upayakan juga pasien-pasien umum.
Meskipun pelayanan operasional tersendat akibat tunggakan BPJS Kesehatan.
RSUD Pasar Rebo terus melayani sekitar 1.200 pasien BPJS setiap hari.
Indrayani Laksmi, Jakarta.